Tengah pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar proporsional wilayah Bogor, Jawa Barat,
Sabtu pagi, petugas gugus tugas COVID-19 memperketat jalur Puncak dengan menggelar operasi masker.
Serta protokol kesehatan ke setiap pengguna jalan.
Dalam operasi ini petugas juga memutar balik pengendara yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Razia gabungan petugas Satpol PP Kabupaten Bogor bersama dengan TNI Polri digelar di Simpang Gadog menuju kawasan Puncak Bogor.
Satu persatu kendaraan dari arah tol Jagorawi dan jalur reguler.
Ciawi ini menuju puncak diperiksa oleh petugas.
Pemeriksaan dilakukan terkait kepatuhan menjalankan protokol kesehatan seperti menggunakan masker.
Dan pembatasan jumlah penumpang dalam kendaraan.
Sebagian besar pengendara mematuhi kebijakan protokol kesehatan ini.
Meskipun demikian, ada juga warga yang tidak mematuhi protokol kesehatan sehingga diminta putar arah kembali menuju Jakarta.
Mulai Sabtu ini, jalur menuju kawasan wisata Puncak dibuka untuk umum karena Kabupaten Bogor sudah memberlakukan kebijakan PSBB proporsional.
Meskipun lokasi wisata belum dibuka, restoran dan hotel di kawasan ini sudah mulai beroperasi.
Yang mana saat ini jalur puncak itu kan sudah masih hijau.
Jangan sampai yang masyarakat sudah hijau ini berubah menjadi merah.
Kita antisipasi di sini, kita antisipasi warga-warga masyarakat yang tidak ada kepentingan untuk ke puncak, kita putar arah.
Baik, untuk mengonfirmasi hal ini,
Kita bergabung dengan Kasat Lantas Polres Bogor AKP Fadli Amri.
Pak Fadli, selamat sore.
Pak Fadli, kalau dari pantauan Bapak melihat wisatawan yang hari ini mulai berkunjung ke puncak.
Seperti apa lonjakan yang terjadi di sana, Pak Fadli?
Kalau untuk per hari ini, untuk lonjakan yang terjadi masih belum terlalu banyak ya.
Tadi kita saksikan juga petugas dari pagi melaksanakan kegiatan di
Sepanjang jalur puncak.
Untuk arus lalu lintas ya alhamdulillah masih dalam kondisi terkendali ya, ramai lancar.
Kedua arah itu baik naik maupun turun.
Untuk lonjakan arus ya masih belum signifikan gitu, Mbak.
Sebelumnya juga dilakukan pengecekan atau ada pengecekan di checkpoint maksud kami.
Apa saja yang kemudian jadi fokus dari Polres Bogor untuk kemudian mengurangi kepadatan orang yang ada di Bogor?
Dan juga Puncak.
Ya, baik Mbak. Jadi memang dari pagi kita laksanakan pengecekan ya.
Ini kegiatan ini juga sudah dilaksanakan dari sebelum PSBB proporsional ini ya.
Dari sebelum-sebelumnya sudah kita laksanakan.
Kita berfokus kepada masyarakat.
Di mana masyarakat ini harus mematuhi protokol kesehatan seperti menggunakan masker.
Kemudian juga masyarakat yang tidak memiliki urgensi untuk mengalih.
Ke puncak ya mohon maaf harus kita putar balikan.
Kecuali memang mereka memiliki alasan khusus sesuai dengan yang dikecualikan untuk bisa mengakses jalur puncak.
Tujuannya ya memang untuk membatasi jangan sampai terjadinya ledakan pengumpulan ya masyarakat yang berada di titik-titik tertentu.
Baik itu titik-titik mungkin restoran, hotel, ataupun titik-titik lainnya.
Tapi alasannya terbesar apa, Pak?
Kalau tadi informasi sebelumnya juga tempat wisata sebetulnya masih ditutup, namun hotel dan restoran masih dibuka.
Kemudian orang yang bisa masuk ke wilayah Puncak Bogor ini menggunakan alasan apa, Pak?
Jadi untuk yang bisa mengakses ke puncak ya sesuai dengan kebijakan dari gugus tugas kabupaten.
Kemudian juga kita melaksanakan screening ya.
Jadi untuk warga yang bisa ke puncak ialah warga yang ingin menginap di hotel-hotel.
Kemudian juga ke restoran.
Kemudian juga ke mungkin villa-villa ya dengan ketentuan-ketentuan khusus.
Yaitu seperti hotel, dia harus memiliki bukti, kode booking, dan juga surat kesehatan bahwa bebas dari COVID.
Kemudian jika ke villa, dia itu memang harus villa sendiri, bukan merupakan sewaan dan lain sebagainya.
Jadi memang ada kriteria-kriteria khusus yang ditentukan sesuai dengan keputusan Bupati yang dikeluarkan per hari kemarin.

Pak Fadli, Jakarta yang biasanya banyak
Mengunjungi puncak nih, wisata puncak.
Kita tahu memang saat ini masih dalam PSBB masa transisi.
Tapi mungkin ke depannya ketika masa transisi ini sudah.
Mal sudah dibuka, tempat wisata juga sudah dibuka.
Tidak menutup kemungkinan masyarakat Jakarta ini akan juga berpergian ke puncak.
Antisipasi ada lonjakan pengunjung ke wisata puncak ini seperti apa, Pak?
Apakah dengan menambah petugas atau menambah checkpoint atau seperti apa, Pak Fadli?
Baik, jadi untuk antisipasi sudah kita laksanakan ya.
Sudah jauh-jauh hari kita laksanakan.
Setiap hari kita melaksanakan penggelaran personil ya.
Khususnya di jalur puncak yang merupakan atensi khusus ya.
Merupakan fokus dari masyarakat itu sendiri yang berada di wilayah Bogor dan sekitarnya.
Kita untuk personil ya kita libatkan sesuai dengan kekuatan yang ada.
Melibatkan dengan instansi instansi terkait.
Kita bersinergi untuk melaksanakan upaya-upaya dalam rangka mencegah.
Dan menghilangkan pandemi COVID-19 ini.
Untuk kegiatan ya kita laksanakan dari pagi sampai dengan malam hari.
Kita melihat situasi apabila memang ada terjadi sesuatu hal sehingga petugas dengan sigap.
Dengan segera langsung bisa mengatasi kegiatan-kegiatan yang ada di wilayah puncak ini. Baik.
Baik, terima kasih informasinya.
AKPM Fadli, Kasat Lantas Polres Bogor, Jawa Barat sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.